Di berita pertama, Polres Brebes, Jawa Tengah masih mendalami motif penganiayaan dan juga pembunuhan terhadap tiga anak yang dilakukan ibu kandungnya dan pelaku kini menjalani serangkaian pemeriksaan kejiwaan.
Hasil penyelidikan sementara, pelaku mengaku mendapatkan bisikan gaib untuk menghabisi nyawa anak-anaknya.
Namun polisi mengakui kejiwaan pelaku belum stabil karena kondisi kejiwaan yang masih sangat labil ini, Unit Pelayanan Perempuan dan juga Anak atau PPA Satreskrim Polres Brebes.
Membawa pelaku ke RSUD Dr. Suselo Slawi untuk menjalani serangkaian pemeriksaan kejiwaan.
Tim dokter RSUD Soeselo akan melakukan 3 tahap pemeriksaan kejiwaan, mulai dari pemeriksaan psikiatri, profil kepribadian, dan juga kecerdasan pasien.

tim dr rsud suselo akan melakukan tiga tahap pemeriksaan kejiwaan mulai dari pemeriksaan psikiatri profil kepribadian dan juga kecerdasan pasien